Ya. Nggak boleh pulang. Semua untuk jadi pemain naturalisasi nggak boleh pulang. Nggak boleh pulang. Bahkan tadi sempat disinggung oleh Bung Towel, ada kabar duka.
Ya, waktu itu ada banyak musibah ya. Papa saya meninggal, kakak saya juga sama ade.
Oh, papa, kakak, dan adik meninggal. Sama adik, ya.
Demi Indonesia dan untuk Indonesia dia apa? Warga negara nggak bisa pulang.
Tidak ada excuse, tidak boleh ada keringanan.
Tiga kali berturut-turut ada bagian dari keluarga meninggal, sama sekali tidak boleh meninggalkan Indonesia. Wow.
Walaupun saya tak apa sedih, tapi nggak bisa pulang.
Jadi warga negara Indonesia untuk bisa main untuk negara Indonesia.
Apakah sepadan apa yang sudah Anda lakukan?
Selama 5 tahun tidak pulang, meskipun ayah, adik, kakak meninggal, Anda tidak bisa kembali ke negara asal waktu itu.
Hanya untuk mendapatkan naturalisasi, is it worth it? Untuk Sepadan?
Kalau melihat naturalisasi yang sekarang bagaimana, Bung Christian?
Tentang Permai atau apa?
Tentang proses mereka itu bukan urusan saya ya.
Saya ikut senang sama mereka ya.
Tapi untuk saya sendiri kualitas mereka saya lihat bagus mereka.
Penting mereka datang di sini untuk bisa bantu semua pemain kita lokal untuk Indonesia bisa punya prestasi.
Tapi pernah gak Christian merasa terbersit, aduh enak sekali mereka.
Alhamdulillah enggak, itu bukan karakter saya. Saya tadi bilang.
Karena mereka justru tidak perlu melalui seperti yang Anda lalui ya.
Ya kalau saya lihat zamannya teman saya ini Gonzales memang agak rumit ya untuk menaturalisasikan pemain.
Kalau untuk sekarang ini sprintnya gampang-gampang aja.
Begitu datang dia sumpah bahwanya saya ini naturalisasi.
Lebih gampang kayaknya sekarang, lebih enak ya dari zamannya Gonzales.
Sebagai bekas timnas, apakah ini sesuatu yang sangat bermanfaat menurut Bung Ferry?
Ya, manfaat sekali ya, bermanfaat sekali.
Ya, kalau bicara naturalisasi saya pikir saya mendukung ya.
Karena STY mungkin melihat bahwa mungkin dengan cara itu bisa memenuhi target dia.
Bukan mengenyampingkan pemain lokal, ya, tetapi ini penting.
Dan itu kan kelihatan sekali penampilan kita bagus.
Ini penting karena memang ada kebutuhan.
Iya, dan juga Kenapa? Karena pemain kita belum ada yang sebaik pemain-pemain.
Kalau dia mengandalkan seluruh pemain kita yang ada Liga 1, itu akan sulit buat dia.
Untuk bicara performa, untuk bicara apalagi ke level Asia.
Tapi pun di ASEAN kita sulit untuk bisa bersaing kan.
Sebuah tim yang kuat untuk mengejar target dia mendatangkan pemain-pemain naturalisasi ini dengan punya keturunan.
Kalau dulu kan masih ada dengan aturan yang lain, tapi sekarang punya darah.
Tanpa mengenyampingkan pemain-pemain yang ada di Liga 1.
Buktinya sekarang dia mengkombinasi ini pemain Liga 1 yang bagus.
Ya, jadi ada Pratama Arhan. Walaupun itu kan kalau sekarang bermain di Suwon.
Pernyataan bahwa memang ada kebutuhan dan memang sangat bermanfaat pemain-pemain naturalisasi.
Tetapi bagaimana melihat itu dalam kerangka yang besar untuk sepak bola Indonesia.
Maka kan akan muncul pertanyaan sampai kapan?
Naturalisasi ini kan harus kita anggap sebagai akselerasi.
Tapi bukan sebagai prinsip membangun sepak bola.
Lalu pertanyaan berikutnya adalah kompetisi kita jadi sebagai apa?
Apakah hanya sekedar bancakan rame-rame gitu aja?
Itu dugaannya jauh sekali sampai bancakan.
Kompetisi itu adalah rahimnya tim nasional.
Tapi kan kalau dibilang sampai bancakan.
Masa mendatangkan timnas sampai bancakan?
Kan ketika mendatangkan naturalisasi, maka kan ini ada efek, ada pengaruhnya.
Apa artinya kompetisi kalau kayak begitu?
Maka harus ada proporsional keseimbangan dalam strategi itu.
Apakah Shin Tae-yong cukup rajin memantau Liga 1?
Abis Piala Asia dia mengkritik liganya, perbaiki dong.
Kompetisi bergulir, dia nyatronin klub-klub.
Dia datengin ke stadion-stadion untuk memantau pemain kan enggak.
Dia komunikasi dengan klub, dia komunikasi dengan pelatih kan enggak. Oke.
Kenapa di mata Anda Shin Tae-yong itu salah?
Nggak salah, saya mengkritisi apa yang dalam koridor sepak bola gitu loh.
Sebentar, saya tolong ini didudukan.
Ini memang sesuatu yang memang patut dilakukan saat ini. Oh iya.
Kalau kami di redaksi memang nggak memakai kata naturalisasi ya.
Karena kita memakai kata pemain-pemain diaspora.
Bahwa siapa pun yang mengambil sumpah WNI adalah kita membedakan lagi.
Ya sudah, oke lah diaspora, naturalisasi, karena Diaspora. Jadi memang ya.
Karena emang program ini dilakukan karena kita punya target-target tinggi ya.
Pertama, berusaha untuk lolos ke Olimpiade.
makanya saya bilang turnamen ini unik karena ini piala asia u dua puluh tiga loh
Tapi hadiahnya tahun ini sangat seksi.
Kita nggak pernah main di sepak bola putra Olimpiade sejak 1956 di Melbourne.
Dan oleh karena itu ya dibutuhkan beberapa tambahan.
Tapi ternyata beberapa dari mereka kan susah dilepas oleh klub.
Jadi pemain-pemain lokal lah yang di sini berperan.
Dan kalau pemain naturalisasi, oke, diaspora kalau kata kompas.com.
Bilang bahwa apakah STY sering datang lihat?
Oke, sesuai dengan apa yang dia katakan.
Tapi yang muncul saat ini ada berapa sih pemain diaspora yang bermain di U22?
Cuma ada Pratama Arhan, Marcelino yang main di Deinze.
Artinya dia bisa melihat juga ini suatu hal yang baik.
Siapa sih yang mencetak gol di U23 sejauh ini?
Maka anggapan STY itu terbantahkan di Piala Asia U23 ini.
Staminanya 35 menit loh rataan playing time-nya.
Kata LIB dibantah 40 kok.
Ya, tapi kan ada proses juga dong, Bung. Itu yang saya kritisi gitu loh.
Pada saat ia mengatakan itu.
Wawancara dengan nggak usah disebut.
Sebagai pelatih untuk bisa membenahi tugasnya STY dong.
Sudah gitu datanya salah lagi kan.
Waktu itu saya kritisi apa betul 35 menit gitu loh.
Semua campaign dari FIFA, Konfederasi.
Sebuah pertandingan actual playing time-nya.
Rataan 10 tahun terakhir cuma 58.
Kalau ada dari 11 pemain yang
Pemain-pemain Liga 1.
Bukan pemain-pemain yang sengaja didatangkan.
Apakah kemudian terlalu ekstrim?
Apakah ini kemudian terlalu ekstrim?
Pada saat U23 ini adalah pemain-pemain Liga 1 juga.
Dan peran kontribusi dari Nathan Cho.
Jadi kalau ada pertanyaan misalnya loh.
Tapi keseluruhannya mereka membantu soliditas tim.
Pertama Marcelino datang dari Rafael Struick.
Karena keberanian dia penetrasi ke dalam.
Karena nggak mungkin satu pemain bisa.
Shin Tae-yong. Apa jawaban dari Tom?
Sesaat lagi kita